Kita awali berita hari ini dari Surabaya.
Dua lokasi industri rumahan di kawasan Petemon Barat,
Selasa malam ludes terbakar.
Sebanyak 14 unit mobil pemadam dikerahkan ke lokasi kebakaran.
Dalam kejadian ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Ikut memantau langsung proses pemadaman kebakaran.
Kebakaran hebat ini terjadi di dua home industri kerupuk dan sirup.
Di Jalan Petemuan Barat, Surabaya.
Kobaran api juga dengan cepat menjilat 5 rumah di sekitarnya.
Melihat api yang membesar, petugas dan warga dengan cepat mengevakuasi.
Sejumlah barang pabrik yang masih bisa diselamatkan.
Sejumlah saksi mata mengatakan percikan api diduga berasal dari
Cerobong asap pabrik kerupuk yang akhirnya membesar.
Dan menyambar ke bangunan sekitarnya.
Buka puasa tadi? Setelah maghrib, Mas, setelah maghrib.
Ada asap.
Gitu, di belakang rumah. Terus saya ibu saya suruh keluar. Awalnya api dari mana? Kerupuk sana, dari belakang sana.
Oh, dari pabrik kerupuk.
Pabrik kerupuk sana ada cerobong mepet misalnya.
Sebanyak 14 mobil pemadam dikerahkan ke lokasi kejadian.
Berusaha menjinakkan api kebakaran.
Dalam kejadian ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Memantau langsung proses pemadaman.
Yang banyak hampir 90% kemarin kos-kosan.
Terus apa namanya?
Ya.
Keterangan tadi titik api dari mana?
Saya nggak tahu, katanya dari pabrik ya.
Tapi saya nggak tahu persis, saya belum sempat nanya tadi.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa,
Kerugian dalam peristiwa ini ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Kebakaran ini baru bisa dipadamkan setelah 3 jam dilakukan pemadaman.
Wahyu Pratama, Surabaya.